Berikan makanan kepada mereka. Baik, Nimas.
Aku akan membalas dendamku kepadamu.
Aku bunuh dengan tanganku sendiri.
Kekuatanku sudah hilang.
Aku harus bagaimana?
Untuk bisa memulihkan kekuatanku.
Kenapa aku lupakan soal itu?
Tidak mungkin turun hujan.
Mudah-mudahan ini adalah kubangan air hujan.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Kekuatanku pulih kembali.
aku harus mengerahkan tenaga dalamku
Maha besar Allah. Kita sudah sampai di lembah yang mau kita turunkan.
Hei Raja Wali, turunkan kami di sini. Kami ingin menunaikan sholat.
Baik, Tuanku Kian Santang. Aku akan mencari pendaratan yang dekat dengan mata air, sehingga
Akan memudahkan untuk berwudu. Terima kasih banyak.
Nyai, aku sudah tidak kuat. Bertahanlah di tempat. Sebentar lagi, ritualmu akan selesai.
Aku benar-benar tidak sanggup melihat para rakyat menjadi korban peperangan ini. Benar.
Nih Mas, kalau Nyai boleh memilih mah, Nyai mah milih damai saja nih Mas.
Aku lapar, Bu. Sabar, Nak. Sebentar lagi masakan ibu matang ya. Sepertinya ada anak.
Menangis nih, Mas. Benar, Nyi Ira. Mari kita lihat. Mari. Ibu, aku lapar, Bu. Kamu yang sabar ya, Nak.
Sebentar lagi masakan ibu mateng. Udah tidur dulu.

Kalau saja.
Anakku tahu yang kumasak ini hanyalah batu.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ada apa dengan anak ibu?
Tapi saya sudah masak buat anak saya.
Apakah aku tidak salah melihatnya?
Kami sudah tidak punya bahan makanan yang untuk dimasak.
Kami terpaksa ngebohongin anak saya.
Kami masa batu.
Kejadian ini mengingatkanku pada cerita sahabat Rasulullah, Umar bin Khattab.
Bahkan Syedina Umar sendiri yang akhirnya memanggul.
Sekarung gandum untuk diberikan kepada si miskin.
Nyi Iroh, tolong berikan makanan kepada mereka.
Mas. Terima ini.
Banyak nih.
Ini semua gara-gara kebiadaban Prabu Siliwangi.
Sehingga kami di sini kelaparan.
Ibu jangan sembarangan bicara seperti itu.
Ibu tahu tidak siapa yang memberi makanan ibu tadi?
Dia ini adalah Nimas Rara Santang.
Putri dari Raja Siliwangi, Bu.
ibu tidak bisa